Karena jebakan-jebakan yang kami buat dan penyerangan lalu.
Hanyalah pemanasan untuk membuat Ningrat Kencana dan rombongannya merasa terancam.
Dan itu keuntungan besar bagi kita, Abah.
Karena saat ini mereka kehilangan banyak prajurit.
Di saat mereka sedang was-was, panik.
Sudah dapat dipastikan apa?
Mereka tidak mungkin bisa berkonsentrasi saat kita menyerang.
Kamu mah pinter atuh.
Siap, masuk, masuk.
Bocah, hei, masuk. Cepat, masuk.
Kan sekarang kamu jaga kantin kita ya. Ditinggal sini ya.
Kalian tunggu sini. Kok kamu belum selesai juga?
Duduk. Duduk. Saya buka totokannya.
Siapa yang melakukan?
Anak yang tadi yang sudah menotok.
Urat saraf bicaraku.
Ilmu kanuragannya tidak bisa dipandang.
Semua bocah semua pada kabur.
Tidak ada di dalam, euy.
Yaudah, kita cari sekarang.
Kalian harus lebih cepat lagi.
Terus cepatnya menjauh dari tempat itu.
Mau lari ke mana kau bocah kecil?
Jangan sakiti mereka.
Paman hadapi aku.
Paman harus ikut aku menghadap ke Kijar.
paman harus memperbaiki aku
Jawabkan apa yang paman buat.
Kalau paman berontak, aku tidak segan-segan untuk memberikan totokan pemberhentian nafas.
Hapunten, Ki. Mengapa Ki Gelap Nyawang hanya berada di luar saja?
Aku tidak bisa tidur, Ki.
Tiba-tiba aku khawatir dengan perjalanan kita ini.
Prajurit kita sudah tewas semua.
Rasanya Nyinawang dan Surakerta tidak akan mungkin melepas kita begitu saja.
Apakah Ki Gelap mencurigai?
Kalau jebakan-jebakan yang kita alami adalah perbuatan Surakerta dan Nyinawang.
Jangan sampai kecurigaan ini.
Diketahui oleh Gusti Prabu.
Sebaiknya kita masuk saja ke dalam.
Aku khawatir mereka masih mengawasi kita.
Apa kalian yakin siasat kita kali ini berhasil?
Aku sangat yakin, Abah.
Karena jebakan-jebakan yang kami buat dan penyerangan lalu.
Hanyalah pemanasan untuk membuat Ningrat Kencana dan rombongannya merasa terancam.
Dan itu keuntungan besar bagi kita, Abah.
Karena saat ini mereka kehilangan banyak prajurit.
Di saat mereka sedang was-was, panik, sudah dapat dipastikan apa?
Mereka tidak mungkin bisa berkonsentrasi saat kita menyerang.
Abah semakin tidak sabar melihat Ningrat Kencana di bawah injakan telapak kaki Abah.
Ada apa, Dinda?
Sejak tadi, tidurmu tidak tenang.
Perasaanku semakin tidak enak.
Seperti akan terjadi sesuatu hal yang besar.
Apa Kakang tidak ikut merasakannya?
Kamu gelisah karena peristiwa tadi siang.
Tenangkanlah dirimu, Dinda.
Jangan sia-siakan kesempatan ini untuk beristirahat.
Kita akan melanjutkan perjalanan.
Dan tubuhmu butuh energi yang baik.
Baru.
Kamu benar, Kakang.
Aku ingin segera beristirahat.
Kekhawatiran ini selalu datang.
Walaupun tidak aku harapkan.
Seperti seekor lalat yang hinggap di atas makanan.
Sudah ditetapkan oleh Sang Hyang.
Apa yang terjadi?
Pasti akan terjadi.
Dan kita sebagai manusia.
Hanya bisa menjalani yang sudah ditakdirkan.
Aku tidak ingin kesehatanmu terganggu lagi.
Karena kurang istirahat dan terlalu banyak pikiran.
Jika masalah itu kamu anggap seperti seekor lalat.
Usirlah dengan kibasan tanganmu.
Atau sembunyikan dulu makananmu.
Hingga ia cepat pergi.
Aku akan mencoba untuk memejamkan mataku.
Sekarang beristirahatlah, Dinda Dewi.
Semalam kampung di sini pada panik nyari-nyari Raden.
Paman juga sama.
Tapi berkat kemampuan dan kepintaran Raden.
Aduh, sangat luar biasa, Raden.
Maunya penculiknya mau nyulik kamu.
Rugi atuh nyulik kamu mah.
Nggak ada apa-apanya.
Moal jadi kemar deui urang teh.
Jangan direbutkan lagi.
Ketiga penculik ini sudah ditangkap.
Paman, inilah ketiga penculik.
Yang menculik anak-anak di kampung ini.
Jangan ampuni, kita hajar mereka.
tidak tidak tidak
Sabar kalian semua, sabar ya.
Aku tahu kemarahan kalian semua.
Hukuman para penculik ini sudah menunggu.
Pamana, upayamu benar-benar menjadi berkah.
Terima kasih, Paman.